Saya pastikan bahwa sampai bulan Juni 2021 tidak ada beras impor yang masuk ke negara kita Indonesia.
Pernyataan Presiden Joko Widodo yang menegaskan bahwa pemerintah tidak akan mengimpor beras hingga pertengahan tahun ini.
Mengakhiri polemik rencana impor beras yang bergulir.
Usai Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi menyebut impor beras perlu dilakukan untuk menjaga stok beras nasional dan menstabilkan harga pada 15 Maret lalu.
Rencana pemerintah mengimpor beras yang diperuntukkan menambah stok cadangan beras pemerintah di Perum Bulog menuai kontra.
Salah satunya dari Direktur Utama Perusahaan Umum Bulog, Budi Waseso.
Budi meminta pemerintah tidak terburu-buru memberikan penugasan impor beras pada perusahaan yang dipimpinnya.
Mengingat saat ini petani akan segera memasuki
Masa panen raya dan hingga 25 Maret 2021, Bulog masih memiliki stok beras sebanyak 923 ribu ton.
Bos Bulog sejak tahun 2018 ini menuturkan bahwa perusahaan yang dipimpinnya terus menyerap beras dan gabah dari petani.
Per 24 Maret 2021, Bulog bahkan telah menyerap beras hasil petani hingga 155 ribu ton.
Belum apa-apa kok kita sudah menyatakan import.
Apalagi yang sangat mendasar yaitu beras.
Kita masih terus menyerap, Bapak Ibu sekalian.
Hari ini terus kita menyerap.
Kami buktikan bahwa produksi dalam negeri itu cukup.
Bahkan bermasalah sisa dari produksi impor.
Bukan kali ini saja wacana impor beras meresahkan petani.
Guru Besar.
Fakultas Pertanian IPB sekaligus Ketua Umum Asosiasi Bank Benih dan Teknologi Tani Indonesia AB2TI.
Dwi Andreas Santoso mengatakan.
Pernyataan pemerintah soal wacana impor kerap membuat harga jual tingkat petani menjadi anjlok.
Dwi pun menegaskan apa pun alasan pemerintah yang mendasari rencana impor jelang terjadinya puncak musim panen di bulan Maret.
Dinilai tidak masuk akal.
Selama ini penentuan harga penjualan beras menurut Dwi juga terus merugikan petani.
Karena harga jual gabah kering yang
Tidak menutup ongkos produksi.
Masuknya beras impor akan membuat disparitas harga menjadi sangat tinggi dan petani kian merugi.
Apalagi saat ini di pasaran menurut Dwi,
Harga jual gabah dan beras di tingkat petani terus mengalami penurunan yang secara tidak langsung menunjukkan terjadinya surplus di masyarakat.
Bahwa bagaimana menemukan titik temu.
Di mana harga tersebut relatif murah untuk konsumen.
Dan menguntungkan petani.
Saya tegaskan tidak akan ada KPP yang ditetapkan oleh pemerintah itu memunggungi petani.
Jadi pada saat itu HPP dinaikkan dari 3.300 HPP gabah kering panen ya, kita bicara ya.
Lebih lanjut, Guru Besar Fakultas Pertanian IPB ini menegaskan.
Wacana impor beras menurutnya akan membawa kerugian tak hanya bagi petani,
Namun juga bagi pemerintah.
Petani akan dirugikan jika hasil panen tidak terserap pemerintah.
Serta saat terjadinya penurunan harga secara drastis di tingkat petani.
Sementara pemerintah akan dirugikan saat stok Bulog menjadi melimpah.
Karena harus menyerap hasil petani ditambah beras impor.
Namun tidak mampu terserap pasar yang berakibat pada rusaknya cadangan beras pemerintah.
Sufiani Tanjung, Dwi Prasetyo.
jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru

makan malam ngejak ngejak ngomong bu jokowi gitu loh
Pribadi. Curhatan sambil setengah.
Guyon ini diungkapkan oleh Presiden Jokowi saat membuka silaturahmi kerja nasional ICMI di Istana Kepresidenan Bogor pada Jumat lalu. Pemerintah Amerika Serikat yang mengakui Yerusalem sebagai ibu kota Israel ini sungguh sangat mengejutkan, menjengkelkan, mendongkolkan.
Karena waktu ketemu terakhir kita di ASEAN, ngomongnya ya enak banget, senyum-senyum, bahkan saat makan malam.

Rupanya tidak hanya Presiden Jokowi saja yang kesal, tapi keputusan Presiden Trump mengakui Yerusalem sebagai ibu kota resmi Israel.
Berbuntut panjang. Banyak warga Amerika yang marah atas kebijakan politik Trump, bahkan mencacinya.
Keputusan Presiden Amerika Serikat Donald Trump mengakui Yerusalem sebagai
Ibu kota resmi Israel dan berencana memindahkan kantor Kedubes Amerika.
Dari Tel Aviv ke Yerusalem memicu kemarahan warga Amerika.
Di Hollywood, Walk of Fame bertuliskan nama Trump dirusak.
Dan dicacimaki oleh sejumlah orang.
Peristiwa ini diabadikan sejumlah pengunjung yang lewat.
Beberapa warga bahkan melempar barang ke Walk of Fame Trump.
Warga Amerika menilai kebijakan politik Trump tentang Yerusalem.
Adalah kesalahan terbesarnya selama menjabat sebagai presiden.
Keputusan Trump dinilai membahayakan warga Amerika di seluruh dunia. I personally think, like the rest of the world does, that this was a mistake. Another mistake of this president's many, many mistakes. I feel that it is the worst possible decision for any kind of detente between Arabs and Israelis, just and quite ridiculous. I think it was another knee-jerk reaction from our president, which is not very presidential. It's another example of Mr. Trump making a decision that has a negative
keputusan trump dinilai membahayakan warga amerika di seluruh dunia
Politik dari Donald Trump ini sangat provokatif dan membahayakan perdamaian dunia. Rifana Pratiwi, Los Angeles, Amerika Serikat. Dunia internasional ramai-ramai.
Keputusan Presiden Donald Trump yang mengakui Yerusalem sebagai ibu kota Israel dalam waktu dekat, negara-negara Muslim pun akan segera menentukan langkah konkret untuk menyikapi hal ini dalam pertemuan negara-negara anggota OKI. Dunia beraksi keras menanggapi langkah Amerika Serikat yang mengakui Yerusalem sebagai ibu kota Israel. Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan menyerukan penyelenggaraan konferensi tingkat tinggi organisasi.
keputusan trump dinilai membahayakan warga amerika di seluruh dunia
Malam terakhir saya telepon Emir Qatar, Syekh Tamim, apakah semuanya nanti bisa hadir di sidang majelis OKI di Istanbul, di Turki. Alhamdulillah kelihatannya semua akan hadir, saya sendiri juga akan hadir di sana.
Untuk meneguhkan kita semuanya, betapa kita, dukungan kita, rakyat kita kepada Palestina itu tidak berubah.
Aksi protes jalanan menentang keputusan Trump bergulir di mana-mana.
Tidak hanya demonstrasi, tapi berbagai seruan untuk melakukan tindakan yang konkret.
Seperti pemboikotan produk Amerika dan Israel sampai pemutusan hubungan diplomatik juga bergema.
Bahkan Turki sudah mengancam bakalan membekukan hubungan diplomatik dengan Israel.
Jika Amerika Serikat bersikeras dengan pengakuan tersebut.
Namun di tengah upaya penyatuan dunia internasional, khususnya negara-negara Muslim untuk menentang sikap Presiden Trump,
Ada keraguan apakah negara-negara Muslim bisa bersatu.
Selain fakta beberapa negara muslim berpengaruh seperti Iran, Arab Saudi, dan Qatar yang tengah berkonflik.
Arab Saudi dikabarkan punya solusi sendiri terkait isu ini.
Mengajukan prakarsa perdamaian Israel Palestina dengan menawarkan.
Abu Dis, sebuah kota dekat Yerusalem Timur, untuk menjadi ibu kota Palestina.
Seperti dikutip dari laman cnnindonesia.com, menurut kabar yang dilansir situs Middle East Monitor,
Prakarsa itu tampak sebagai alternatif jika Presiden Amerika Serikat Donald Trump mengumumkan pengakuan Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Apalagi hubungan antara Amerika di bawah Trump dan Kerajaan Arab Saudi diketahui tengah mesra.
Budi Adiputro.

Di tengah harapan besar bahwa dunia internasional khususnya negara-negara muslim untuk bersatu dan melakukan langkah konkret menentang keputusan kontroversial Presiden Trump.
Muncul juga segenap keraguan.
Apakah dunia bisa bersatu dan melakukan langkah konkret menentang kebijakan ini selain hanya mengirim pesan mengutuk, mengutuk, dan mengutuk?
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Direktur Kultural Islamic Jakarta, Hussein Jafar Al-Hadar.
Terima kasih Bang Hussein.
Pertanyaan saya langsung simpel tadi.
Mungkinkah negara-negara muslim yang nanti minggu depan akan berunding dalam KTT OKI itu bisa melakukan langkah yang pertama gini, bersatu.
Kemudian melakukan langkah yang lebih konkret untuk melawan keputusan Donald Trump selain instead of mengutuk, mengutuk, dan mengutuk gitu?
Ya, jawabannya adalah sangat mungkin dan itu sebenarnya sangat efektif.
Artinya bisa saja negara-negara Arab bersatu untuk kemudian menghabisi Israel.
Anekdot di Iran, pemimpin-pemimpin Iran biasanya memberikan anekdot bahwa jika negara Arab bisa bersatu dan mereka akan menghancurkan Israel, tidak butuh rudal dan tidak butuh uang.
Orang-orang Arab hanya dibutuhkan membawa secanting air dan disiramkan kepada Israel, maka Israel akan tenggelam.
Kalau Arab bersatu.
Kalau Arab bersatu.
Artinya Persatuan Arab adalah satu-satunya jalan untuk menekan Israel sebenarnya.
Jika bisa mereka melakukan penekanan kepada Israel dan menghantam mundur Israel.
Tapi pertanyaannya, maukah
Arab melakukan itu.
Nah, di level ini yang selama ini tidak terjadi.
Katakanlah ketika perang Arab Israel tahun 48, kemudian berlanjut perang Arab Israel tahun 67.
Yang terjadi motifnya adalah kepentingan sektoral Arab sendiri.
Kepentingan Antara negara-negara Arab ya?
Kepentingan Yordan, kepentingan Mesir, dan kepentingan Suriah saat itu diobrak-abrik oleh Israel, maka mereka marah, terjadilah perang 67.
Dan saat itu sebelum 67, Yerusalem Timur itu dikuasai Yordania.
Artinya dikuasai Arab.
Tapi tidak diurus karena tidak memiliki visi politik yang jauh dan tidak punya visi yang bagus untuk Palestina.
Sehingga mereka menterlantarkan saja Yerusalem Timur.
Sehingga akhirnya dicaplok oleh Israel tahun 67, dipukul mundur dari Yerusalem Timur, Yordan.
dan perang itu terjadi karena kemarahan jordan terhadap perang sebelumnya tahun seribu sembilan ratus lima puluh delapan dan seribu sembilan ratus empat puluh delapan
Artinya kemarahannya karena kepentingan pragmatis mereka.
Oke, untuk pemetaannya sekarang seperti apa?
Itu kan tahun-tahun sebelumnya.
Kalau di zaman politik kontemporer sekarang.
Apakah dunia Arab bisa menjadikan momentum ini untuk bisa bersatu melawan Israel bersama negara-negara Muslim lainnya ya?
Indonesia, Malaysia, mungkin negara negara di Afrika.
Iya, kalau kita berkaca kepada sejarahnya tadi, bahwa ketika setelah terjadi perang
Orang-orang Arab itu bersatu 4 bulan kemudian menyatakan kami tidak rela sedikit pun terhadap Israel.
Tapi itu hanya berlangsung 3 bulan.
Setelah itu Israel membantu pembangunan jembatan Yordania, memberikan bantuan besar-besaran terhadap Jordan.
Dan akhirnya Jordan luluh.
Dan sejak itu maka perhatian orang-orang Arab terhadap kemerdekaan Palestina menjadi luluh sampai tahun 85.
Amerika memberikan moderasi, memoderatori pertemuan Israel dan negara-negara Arab.
Dan akhirnya kemudian pertemuan itu semakin menguntungkan posisi Israel.
Dan semakin memasukkan politik adu domba Israel dan Amerika di negara Arab.
Dengan kemudian Yordan diperbolehkan menguasai dan memancangkan benderanya di
Masjidil Aqsa, tapi Palestina tidak diperbolehkan.
Artinya Palestina dan negara-negara Arab, khususnya Jordan, diadu oleh Israel.
Sehingga kemudian kondisi semakin buruk.
Padahal mereka negara-negara Arab memiliki modal yang sangat besar.
Pertama, modal sebagai negara sesama negara Arab.
Ada modal Arabisme di antara mereka.
Secara kultur ya itu mirip.
Secara geografis dan kultur mereka sama.
Sesama negara Arab.
Artinya mereka memiliki payung sekarang berupa Liga Arab untuk melakukan penekanan terhadap Israel.
Kemudian sebagai negara muslim.
Sesama identitas keagamaannya sebagai sesama negara muslim.
Mereka seharusnya memiliki irisan simpati terhadap Palestina sebagai sesama saudara Muslim.
Ada payungnya juga, ada OKI untuk melakukan tekanan terhadap Israel dan Amerika dalam hal ini.
Dan kemudian dalam logika kawasan, artinya mereka tahu bahwa keberadaan Israel di Palestina.
Itu sangat tidak membuat nyaman stabilitas politik dan stabilitas militer di kawasan Timur Tengah secara umum.
Negara-negara Arab tidak pernah berpikir itu.
Pikirannya, visinya hanyalah sektoral.
Yang penting negaranya aman, yang penting negaranya sejahtera, kemudian masalah selesai.
Padahal selama Palestina masih dijajah oleh Israel, stabilitas politik di Timur Tengah akan terus terguncang.
Dan peta itu masih tercermin hingga saat ini meskipun ada momentum politik yang bisa menyatukan sebenarnya.
Ini mengingat seperti momentum politik yang terjadi di Indonesia satu tahun lalu bisa menyatukan misalnya kelompok-kelompok muslim gitu.
Ini juga bisa menjadi momentum untuk menyatukan segala diversity, perbedaan kepentingan, perbedaan politik.
Paling tiga ada tiga negara yang kalau kita tahu ada saling berkonflik satu sama lain di Jazirah Arab, Iran, Arab Saudi dan juga Qatar yang punya konflik masing-masing gitu.
Ini bisa nggak jadi momentum untuk bersatu?
Sebenarnya momentum seperti ini kan sudah sering terjadi.
Misalnya tahun-tahun 2015, kemudian negara-negara Arab bersatu berkomitmen untuk membantu Palestina.
Tapi bantuannya hanya bantuan dana waktu itu.
Sebesar 1 miliar dolar.

oke sebesar satu miliar dolar

Tapi bantuan dana, Presiden Mahmud Abbas menegaskan pada saat itu bahwa kebutuhan kita bukan bantuan dana.
Artinya logika yang dimainkan oleh negara negara Arab selama ini adalah logika pragmatisme.
Artinya yang penting mereka kemudian memberikan dana dan kemudian lepas tanggung jawab mereka, solidaritas mereka dianggap selesai.
Padahal mereka tahu bahwa itu bukan solusi bagi Palestina.
Solusinya adalah pendekatan politik dan pendekatan hukum.
Kondisinya adalah yang dipertaruhkan saat ini adalah Yerusalem.
Kita ketahui bahwa konflik-konflik perbatasan di berbagai tempat, misalnya di Korea, itu sangat panjang hingga saat ini tidak selesai.
Padahal itu konflik perbatasan yang profan.
Terlebih sekarang konflik perbatasan yang sakral.
Artinya di sana ada tiga agama, tiga tempat suci.
Jadi menjadi
Yahudi, Kristen, dan kemudian Islam.
Artinya konfliknya ini memang sangat rumit dan sangat sensitif.
Kita akan bicara mengenai langkah politik yang paling konkret yang bisa dilakukan.
Ini kan kita bicara mengenai.
Masyarakat menginginkan ada pengutukan keras terhadap langkah Donald Trump.
Tapi kan kita tidak hanya berhenti di situ, Bang Hussein.
Langkah langkah konkret apa yang kemudian bisa diinisiasi Presiden Jokowi tampil ke depan paling tidak.
Untuk bisa ayo kita sama-sama Presiden Jokowi, Presiden Erdogan untuk ada di KTT OKI 13 Desember mendatang.
Tapi dalam prediksi Anda, apa sih hal yang paling maksimal yang bisa mereka lakukan gitu?
Dengan kondisi geopolitik seperti ini, dengan kondisi fragmentasi politik seperti yang terjadi di
Jazirah Arab sendiri?
Ya, visinya harus tadi kembali untuk melihat Yerusalem sebagai kota suci.
Sehingga kemudian tumbuh solidaritas.
Keagamaan, kemudian solidaritas kearapan, dan solidaritas kawasan untuk kemudian menyelesaikan konflik di Yerusalem.
Karena kalau tidak, maka yang menjadi
Ini akan menjadi ancaman dalam berbagai hal dan sangat panjang.
Termasuk akan meningkatkan radikalisme dan terorisme.
Apa sih bahayanya Bang Hussein jika memang ini betul-betul terjadi?
Bahwa ibu kota Israel ada di.
Dijawabnya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Kita akan bicara, masih kita bicara mengenai skenario.
Bagaimana kemudian melawan keputusan ini?
Sebelum kita masuk ke situ, apa sih sebenarnya bahaya yang paling prinsipil sebenarnya dari keputusan ini?
Memindahkan ibu kota Israel dari Tel Aviv ke Yerusalem yang paling prinsipil.
Setidaknya ada beberapa bahaya.
Pertama, bahaya secara politik.
Ini akan menimbulkan instabilitas politik kawasan Timur Tengah.
Artinya akan membuat kawasan Timur Tengah tidak aman.
Semakin tidak aman lebih tepatnya.
Kemudian yang kedua, ini membuat menjadikan adanya pergeseran konflik.
Yang selama ini kita mengedukasi orang-orang bahwa ini bukan konflik agama.
Dengan berpindahnya ibu kota Israel ke Yerusalem Timur.
Di mana itu adalah kota suci.
Maka kemungkinan ini akan memunculkan kemarahan umat Islam.
Karena kota sucinya kemudian dikuasai dan menjadi medan konflik.
Oleh karena itu Paus Franciscus misalnya sehari setelahnya langsung menyatakan agar Trump tidak melakukan hal ini.
Artinya tidak memindahkan ibu kota, tidak memindahkan kedutaan dari Tel Aviv ke Yerusalem.
Karena efeknya akan besar.
Dan ketika terjadi kemarahan umat Islam.
Maka Amerika akan memainkan stereotip bahwa ini adalah tindakan terorisme.

Orang-orang Arab, orang-orang Islam tidak memiliki visi untuk perdamaian terhadap konflik Israel Palestina.
Nah, ini yang minimal dua itu, instabilitas secara politik dan juga tentunya secara keamanan.
Secara keamanan akan terjadi instabilitas.
Dan yang kedua adalah bisa bergesernya konflik ini dari yang semula hanya dipahami sebagai konflik politik.
Bahkan sekarang saja orang ada yang berpikir bahwa ini konflik agama.
Bukan hanya politik.
padahal ini konflik politik
Padahal ini murni konflik politik, terbukti dari orang-orang Yahudi saja.
Sangat banyak yang mengecam kebijakan Israel.
Tapi kemudian ketika kemudian Yerusalem Timur diangkat sebagai ibu kota oleh kebijakan Trump.
Maka orang akan semakin berpikir bahwa ini adalah konflik agama.
Oke, kalau kita bicara peta terkini gitu misalnya di Jazirah Arab.
Ini kan kita menantikan dunia Islam paling tidak.
Negara-negara muslim ini bersatu lewat KTT OKI nanti.
Tapi kata Anda tadi agak pesimistis melihat bagaimana peta politik terkini.
Petanya seperti apa?
Kalau kita bicara mengenai negara-negara di kawasan Timur Tengah.
Mana kira-kira yang paling tidak bisa menentang keras dan berbuat paling konkret untuk bisa menentang Israel?
Siapa yang akan menjadi leading sektornya?
Dan negara-negara mana juga yang kemudian secara senyap, quote unquote, justru malah mendukung keputusan Donald Trump.
Kalau kita lihat juga ada di beberapa media internasional, Arab Saudi sendiri mengajukan proposal untuk sebenarnya mengajukan supaya ibu kota Palestina pindah ke Abu Dis gitu. Ini.
Sekilas kita, walaupun kita sudah bisa membayangkan bahwa Arab Saudi pasti akan berpihak kepada kepentingan Amerika.
Karena Arab Saudi adalah sekutu Amerika di Timur Tengah.
Sehingga kita langsung mendapatkan pesan dari Arab Saudi bahwa mereka mendukung kebijakan Trump dan menawarkan agar Palestina tidak menjadikan Yerusalem Timur sebagai ibu kotanya.
Artinya kita sudah pasti tidak bisa mengharapkan kepada kebijakan Arab Saudi di Timur Tengah.
Karena Arab Saudi menjadi sekutu.
Bagi Israel dan Amerika sejak lama.
Kendati ada tekanan internasional seperti ini, kita juga tidak bisa mengharapkan Arab Saudi.
Kita tidak bisa mengharapkan.
Kalaupun Arab Saudi akan mengeluarkan pernyataan, hanya sebatas diplomasi saja.
Tapi bahkan di tingkat diplomasi pun Arab Saudi tidak mengeluarkan pernyataan.
Bahkan mereka mendukung kebijakan Trump.
Sehingga kemudian dan posisi Arab Saudi padahal sentral.
Sehingga Arab Saudi akan menjadi batu sandungan besar bagi kemerdekaan Palestina dan bagi penyelesaian konflik di antara Israel dan Palestina.
Justru Arab Saudi yang menjadi batu sandungan.
Karena posisinya Arab Saudi sangat sentral di Timur Tengah.
Sedangkan keberpihakan politiknya adalah keberpihakan kepada Israel dan Amerika.
Oleh karena itu kalau kita melihat petanya, yang paling memungkinkan adalah solidaritasnya muncul dari sekutu sekutu Iran.
Iran dan sekutu sekutunya.
Mereka selama ini relatif memiliki concern terhadap kemerdekaan Palestina dan perdamaian antara Israel Palestina.
Tapi ada.
Ada batu sandungan.
Artinya yang kita harapkan kan solidaritas antar semua negara-negara kawasan.
Dengan satu isu ini yang menyatukan kita semua gitu.
Artinya kalau selama Saudi masih menjadi ganjalan, maka akan sulit tercapainya perdamaian di Israel dan Palestina.